Inilah mobil kas keliling Bank Indonesia di Pasar Koja Baru, Jakarta Utara yang melayani penukaran uang baru.
Namun layanan prioritas hanya akan diberikan kepada warga yang telah melakukan pemesanan lewat aplikasi pintar bi.go.id.
Cukup pilih lokasi mobil khas keliling dan tanggal yang tersedia.
Masukkan data KTP dan jumlah rupiah yang akan ditukar.
Dan kita pun akan bisa menukar uang di tanggal yang sesuai tanpa harus antre lagi.
Minggu ini karena kami melihat kebutuhan semakin meningkat, maka kita menambah kuotanya.
Dari yang satu titik biasanya 100 orang, ini kita tambah menjadi 200 orang.
Tapi kami tidak menutup kemungkinan untuk masyarakat yang datang ke sini yang goso.
Yang memang belum sempat melakukan pemesanan di aplikasi Pintar atau memang belum tahu.
Masyarakat yang sudah mendaftar melalui aplikasi bisa menukar uang kertas baru pecahan 1.000 sampai Rp20.000.
Dengan batas penukaran maksimal nominal 3,8 juta rupiah per orang.
Namun bagi mereka yang belum mendaftar, maksimal penukaran hanya sampai 1,8 juta rupiah saja.
Serta diminta menunggu hingga pengantre aplikasi pintar sudah terlayani.
Ini kan, ayo ayo nukar, ada di Koja katanya. Udah ikut. Ikut. Nanti kalau ada lagi mau ikut tukar lagi, Bu? Ya kalau boleh.
tapi kalau ada lagi
mau nukar lagi bu
ya kalau boleh

Warga terpaksa kan kita.
Kalau ada.
Selanjutnya ini mau pakai aplikasi atau enggak tuh, Bu?
Ya kalau bisa ntar pakai aplikasi aja.
Biar nggak capek-capek.
Karena saya nggak kebagian kuota penukaran uang melalui aplikasi Pintar.
Jadinya saya mendapatkan antrian untuk penukaran secara offline.
Jadinya uang 700.000 ini yang saya akan tukarkan baru bisa ngantri sekarang. Dan
Mobil kas keliling tidak lagi dilakukan di Monas, Jakarta Pusat.
Namun tersebar di 5.013 titik layanan publik sejak 4 April sampai 28 April mendatang.
Yang bekerja sama dengan 262 perbankan.
Sementara khusus 18 sampai 29 April mendatang,
Layanan kas dari 15 bank bisa dijangkau di dua stasiun.
Yakni Stasiun Gambir dan Stasiun Senen.
Serta tiga terminal yakni Kampung Rambutan, Pulo Gebang, dan Kalideres.